Sudah kering air mataku.
Sumpah mati kau rusak jiwaku saat ini.
Lo udah dengar kan? Hah? Rama, gua sama Sinta lebih dulu kenal ya, ketimbang lo kenal sama Sinta. Dan ini
Semua adalah rekayasa kami. Jadi lu nggak usah mimpi, lu nggak usah halu kalau Sinta cinta sama lo. Sinta, bilang sama aku kalau kamu gak cinta sama aku. Bilang. Aku tidak.
Pernah mencintai kamu, Rama.
Kamu ternyata nggak seperti wajah kamu, Sinta.
Kamu tuh jahat, Dinda.
Acaranya mau dimulai.
sumpah mati kau urusak jiwaku saat ini
sumpah mati kau urusak jiwaku saat ini
Aku
Aku
kamu ternyata gak seperti wajah kamu sita

Aku
kamu ternyata gak seperti wajah kamu sita
Terima kasih lo udah datang. Terima kasih.

Air mataku tersiksa merindukanmu.
Sumpah mati kau rusak jiwaku saat ini.
Terlambat untuk
Indahnya rasa.
Karama mana, Ma?
Karam kenapa, Kak?
Nanti aja ceritanya di rumah.
Sekarang kita pulang ya.
Di daerah sekitar inilah yang perlu dikontrol.
Yang perlu diawasi.
Karena di daerah inilah yang sering terjadi pembunuhan.
Kok Pak RW bisa tahu di sini?
Ya tahu dong.
Namanya juga gua RW.
Gue jadi RW kampung buduk.
Kalau nggak tahu.
Baiklah kalau begitu Pak RW.
Makanya kalau orang tua ngomong tuh dengerin.
Sekarang kita bubar.
Di mana tempat?
Kenapa jadi ngumpul begini?
Emangnya lu kira ikan teri di laut?
Om RW.
Ya.
Iya kan.
Pada bubar.
kok di bubur mana
Siap, Pak.
Eh, apaan gua diajak?
Selama ada Bang Ucup.
Cara gua yang lebih senior.
nenek bukan kita dapat janjian
Meme, bukan kita udah perjanjian.
A super.
nenek bukan kita dapat janjian
Super D itu apaan?

Nih.
Waktu sekolah ikut upacara.
Masa lu nggak tahu Super

Malu-malu gua aja.
Apa sih artinya?
Ulah.
Kita coba periksa ke sana yuk.
Ngapain sih sama ini Suparman?
Mendingan sama Bang Ucup aja ya.
Dia bukan Suparman.
Ini berdua ya.
Orang mau ngeronda kok bukan mau nyebrang jalan.
Iya, tapi Meme maunya sama Rara.
Udah sono lu berangkat.
Jadi kenapa pengen bareng sama si Meme lo?
Gue yang kena kalau gitu.
aduh gua masih capek
Sinta!
Selama
Kenapa Dewi? Biarkan Karama melepaskan kesedihannya.
Aku salah apa, Ma?
Denger dulu.
Denger mama dulu.
Dengar mama dulu.
Mama dulu ini Mama tahu ini menyakitkan buat kamu.
Kalau ini hanya permainannya Ines dan Eros, ini hanya permainan.
Enggak, Pak, ini benar, Pak.
Sinta hancurin aku. Enggak.
Kakak harus tenang, Kak. Kakak harus tenang.
Kalau kakak tenang, kakak akan bisa berpikir jernih, Kak.
Gak percaya sama Wisnu, Kak.
Wisnu yakin banget, Kak.
Kalau Kak Sinta akan kembali sama Kak Rama. Wisnu yakin.
Aku salah apa, Ndro?
Sinta itu dipaksa sama laki-laki jahat itu.
Kak Sinta gak mungkin seperti itu.
Jadi Karama jangan sedih ya.
Lebih baik kamu ke kamar istirahat ya.
Sinta itu cinta banget sama Kak Rama. Tapi
berada di siri